Bakal calon presiden dari Partai Gerindra Prabowo Subianto menggelar reuni akbar dengan ribuan purnawirawan di Yogyakarta.
Untuk mengetahui informasi terkini kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Hendrawan Setiawan.
Selamat sore, Hendrawan. Apa saja poin menarik yang disampaikan Prabowo Subianto di acara reuni akbar bersama Purnawirawan di Jogja? Rifana, yang disampaikan oleh Prabowo Subianto tentu saja saat ini atau dalam kesempatan kali ini Prabowo berbicara sebagai Dewan Pembina Purnawirawan Pejuang Indonesia Raya atau PPIR yang menyatakan halal bihalal, mohon maaf lahir dan batin. Namun tentu saja dalam pidatonya Prabowo juga menyatakan
Disampaikan Prabowo tadi di dalam pidatonya, dan Prabowo menyampaikan bahwa ada tiga calon presiden yang saat ini sudah kita ketahui bersama.
Ada Prabowo Subianto, kemudian Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo.
Prabowo menyampaikan bahwa dua rivalnya adalah putra-putra terbaik bangsa dan Prabowo meminta agar ke depan saat pemilu presiden nanti berlangsung.
Yang diajukan untuk lomba adalah bagaimana program opini.
Dan diharapkan nanti pemilu bisa berjalan dengan lancar.
Dan setelah acara yang digelar di Graha Pradipta, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Saya tadi sempat berbincang dengan Sekjen Ahmad Dhani yang menyatakan bahwa wacana tentang calon wakil presiden.
Sampai dengan saat ini tidak dikemukakan oleh internal Gerindra yang sudah mengusung Prabowo sebagai calon presiden.
Maupun di koalisi partai politik yang mendukung pemerintah termasuk dalam pembicaraan.
Yang digelar pada tadi malam.
Ahmad Muzani menyatakan bahwa tadi malam tidak ada pembicaraan apa pun tentang calon wakil presiden.
Sehingga partainya tetap meyakini dan tetap mengusung Prabowo sebagai calon presiden.
Dalam acara yang digelar pada siang hingga sore hari ini tadi, ada sejumlah purnawirawan TNI dan Polri yang hadir di acara ini.
Ada beberapa nama yang cukup dikenal seperti Subagio HS, Syafri Samsudin, dan kemudian Imam Sufaat.
Dan ada juga.
Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Muhammad Iriawan yang tadi juga hadir dalam acara yang digelar di Yogyakarta ini.
Saat ini Prabowo sudah meninggalkan lokasi sekitar 10 atau 15 menit yang lalu.
Dan tadi tentu saja di acara ini Prabowo disambut antusias oleh para purnawirawan atau anggota PPIR.
Dan pekik Prabowo Presidenku ini terus terdengar sejak awal acara.
Sampai dengan Prabowo meninggalkan.
Lokasi acara di Yogyakarta.
Apakah akan ada pertemuan lainnya yang dihadiri oleh bakal calon presiden dari Partai Gerindra Prabowo Subianto di Yogyakarta?
Karena tadi sebelum menghadiri reuni akbar ini kami sempat mendapatkan informasi.
Prabowo sempat bertemu ataupun menyapa beberapa masyarakat di Jogja?
Ya Rifana, informasi yang kami peroleh.
Bahwa acara puncak memang yang dilakukan pada sore hari ini.
Dan sebelumnya seperti yang Anda sampaikan bahwa Prabowo tadi memberikan bantuan ke sejumlah Koramil di Yogyakarta.
Dan disambut oleh masyarakat yang tadi mengikuti acara tersebut.
Nah, setelah itu informasi yang kami peroleh ada pertemuan internal kunjungan Prabowo ke rumah Subagio HS.
Yang dulu merupakan rumah dari Jenderal Sudirman.
Namun kami tidak mengetahui pasti apa saja yang dibuat.
Dibicarakan dalam pertemuan tersebut.
Namun dalam acara yang digelar di gedung ini tadi, Subagio HS sempat menyatakan bahwa mendukung Prabowo untuk maju sebagai calon presiden.
Secara eksplisit menyatakan hal tersebut.
Nah, setelah meninggalkan lokasi ini, informasi yang kami peroleh tidak ada pertemuan lainnya.
Sehingga Prabowo dijadwalkan sampai dengan saat ini kembali ke Jakarta untuk mengikuti agenda yang berikutnya.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawanata.
Atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.